Cantik, udah dong sayang.
Emang kamu gak capek apa nangis dari pagi sampai malam?
Udah ya sayang.
Mama pusing tau gak dengernya.
Ana mana sih, udah malam gini belum datang lagi.
Kamu tuh ke mana aja sih udah malam kayak gini baru datang?
Anak cantik tuh nangis terus dari tadi.
Aku itu barusan dari rumah Tante Marta.
Gimana pembicaraan kamu dengan Tante Marta?
Itu dia, Ndi.
Tante Marta berhasil ngebujuk Kak Edo untuk pulang.
Sekarang Kak Edo lagi di jalan pulang kok.
Enggak, mana mungkin sih aku bohongin kamu.
Tapi kalau kamu nggak percaya,
Kamu boleh ikut aku kok ke rumah Tante Marta.
Mau? Biar kamu sekalian ketemu sama Kak Edo.
Enggak. Aku nggak mau.
Ya udah kalau kamu nggak mau.
Aku bawa si cantik sekarang juga ya.
Kamu pulang aja duluan, nanti aku kabarin kalau udah selesai.
Nah, tunggu, Nak.
Nggak tahu kenapa ya.
Sepertinya.
Aku berat banget melepaskan si cantik.
Di, ada apa sih?
Aku cuma mau cium cantik kok.
Sebentar lagi kamu ketemu sama papa kamu kok.
Sayang banget sama Cantik.